Lagian kan Pak Maman tuh udah kayak kakek Winona sendiri. Biar Pak Maman aja yang anterin aku. Neng Nona, sudah, sudah. Mending nurut kata Papa. Papa.
Ingin memberikan yang terbaik buat Neng.
Yuk. Eh, yang nganter kita bukan Pak Maman, sayang.
Itu mobilnya datang. Bi, Bibi, Jana, jagain Nona ya. Make sure dia nggak kabur sampai kita berangkat.
Loh, dari tadi.
Nona itu kan masih sibuk siap-siap di kamarnya.
Nggak mungkin kalau dia mau kabur.

Kamu tuh.
Kamu akan.
Kamu cantik banget sih, Winona.
Lah. Aduh, aduh, kamu tuh tega banget sih.
Calon suaminya kejepit.
jepitan tikus mulai ketawain
Jepitan tikus malah ketawain.
Yang penting kamu senyum terus.
Kalau kamu senyum, aku rela deh.
Berapa kali pun kejepit itu tuh, jepitan tikus itu tuh.
Aku.
aku juga kangen
Kangen banget.
Aku juga kangen.
Eh, tapi.
Tapi keluarga kita kenapa nggak ngebolehin kita ketemu ya?
Udah seminggu ini kita nggak ketemu.
Iya, aneh banget, masih kuno banget.
Masa katanya kalau kamu lihat aku pakai baju pengantin,
Makanya nggak mungkin kan.
Justru aku takut kamu tuh yang ninggalin aku.
Ngapain kalian di sini?
Ampun, kalian tuh gak bisa nunggu berapa jam lagi.
Udah ketemu apa, ha?
Jody nggak bisa lihat kamu pakai baju pengantin sebelum kalian menikah.
Tuh, lihat tuh mereka.
Nggak sabaran ya mau ketemu Nona.
Kayak nggak pernah muda aja.
saya mau suruh mau punya anak cantik kayak begini
Tapi Papa jangan marahin Jody dong.
Pa, ini bukan salah Jody.
Kamu masuk sekarang.
Suruh Jody pulang.
Dasar anak zaman sekarang nggak bisa dikasih tahu.
Udah, aku masuk dulu ya.
Dadah, sayang.
Ya udah, Om, Tante, aku pamit pulang dulu.
Lewat pintu depan.
Jangan manjat tembok lagi.
Tante antar kamu ke depan.
Nanti kamu terlambat lagi.
Kamu saya bayar untuk membereskan urusan ini.
Dan bereskan semua.
Kalau saya jatuh,
Kamu juga ikut jatuh, tahu?
ini bagus banget kalau ngewa ya
Gara-gara ngeliat aku pakai baju pengantin, terus Jody sama aku bakal
Mungkin, Mama ini kuno. Ntar nih ya, kalau kamu nggak jadi menikah dengan
Jody, kamu jangan menangis sama Mama. Ih, Mama masa nyumpahin aku. Ini bagus banget kalungnya, Ma ya. Iya, cantik, cantik, cantik banget, cantik banget. Calon istri aku emang cantik banget. Aku memang laki-laki yang paling beruntung deh. Beruntung.
Mana punya calon bapak mertua yang asik banget lagi.
Jadi kamu itu tidak sabar menunggu besok untuk ketemu sama anak saya.
Gimana, Pak? Bagus kan bajunya?
Pak Maman doain aku ya.
Pasti Pak Maman doain.
Semoga ini pernikahan Neng Nona yang pertama, tapi juga yang terakhir.
Semoga juga Nona punya keluarga yang sakinah, yang mawadah dan warohmah. Iya, Paman.
Amin, amin, amin. Semoga ya, Pak ya.
Pak Maman, makasih banyak ya Pak Maman ya.
Apa-apaan kamu pelukan seperti itu?
Nanti dandanan kamu rusak.
Papa ini apa-apaan sih, Pa?
Aku cuma meluk Pak Maman, aku nggak guling-gulingan di lumpur.
Gimana bisa rusak sih bajunya papa nih?
Ada-ada aja deh.
Masih pecicilan seperti ini.
Sementara sebentar lagi dia akan menikah, kan?
Berpelukan lagi dengan Pak Maman.
Pa, masa kayak gitu aja dibikin ribut sih?
Pa, lihat nih. Dandanan Mama sudah perfect.
Ah, udahlah, Winona sama Pak Maman aja.
Lagian kan Pak Maman tuh udah kayak kakek Winona sendiri.
Biar Pak Maman aja yang anterin aku.
Neng Nona, sudah, sudah.
Mending nurut kata papa.
Papa ingin memberikan yang terbaik buat Neng Nona di hari bahagia ini.
ayo mendingan sekarang kita pergi aja
Ah, itu mobilnya datang.
Aku.
sampai jumpa swallow